Mama berubah banget sikapnya ke gue.
Sekarang temuin mama dulu.
Dan ini adalah hukuman aku.
Karena telah salah mendidik Elsa.
Biar kalian semua yang ada di dalam ruangan ini tahu.
Sejauh apa Mama bisa berbuat?
Untuk melindungi Elsa.
Elsa adalah anak.
Hubungan kita dulu memang tidak baik.
Aku tahu mama benci aku.
Tapi aku gak pernah berpikir.
Kalau mama itu pelaku pembunuhan.
Roy.
Apa mama lakuin ini untuk melindungi Elsa?
Apa mama sadar?
Kalau mama ngelakuin itu.
Elsa gak akan pernah berubah.
Gak akan pernah bertanggung jawab.
Semoga aku bisa jadi orang tua yang baik buat Rina.
Bu Sarah. Bu Sarah.
Bu, kenapa Bu?
Nadinya tidak berdenyut lagi.
Ya ampun, cuma mimpi.
Mimpi itu mimpi.
Mama pasti tersiksa.
Hai, selamat pagi, Mbak Andin.
Hari ini aku libur.
Tapi kalau libur, kalau ada PR dari Miss Erina atau Miss Olive.
Harus tetap dikerjain ya, sayang.
Mama mana? Belum keluar dari kamar?
Ibu Rosa udah berangkat pagi-pagi sekali, Mbak Andin.
Udah berangkat dari pagi.
Kagak tau ke mana.
Sayang.
ayolah mohon ya
kamu berhak nagyon banyak

Mama ke mana?

Kok gak diangkat sih?
Harus temuin mama.
Harus tahu kondisi mama gimana sekarang.
Aku izin ke kantor polisi lagi ya.
Soalnya kemarin aku belum bisa ketemu mama.
Berubah banget sikapnya ke gue.
Sekarang temuin mama dulu.
Untuk ambil hati mamanya Nino lagi.
Aku harus makan yang banyak.
Karena aku harus sehat.
Kalau aku sakit.
Nanti Papa jadi makin banyak pikiran.
Aku gak mau jadi beban pikiran Papa.
Pasti papa udah sangat tertekan.
Dengan tindakan aku.
Yang mengaku telah membunuh Roy ini.
Ibu Sarah, ada tamu untuk Anda.
Siapa yang kunjungin aku?
nahqu kenapa siapa
kau memang jadi senang
Kamu juga ke kantin, Gi.
Kamu makan dulu.
Saya ke kantin ya.
Papa mau nitip apa?
Saya makan dulu ya, Pak.